Kita ke informasi lain, Pondok Modern Gontor Darussalam di Ponorogo, Jawa Timur.
Membentuk tim khusus untuk melakukan evaluasi internal.
Tim ini dibentuk setelah adanya kasus penganiayaan santri.
Hingga meninggal dunia pada Agustus lalu.
Tim khusus yang tidak hanya dari kalangan internal.
Melainkan juga dari Ikatan Keluarga Pondok Modern ini dibentuk.
Untuk memperbaiki sistem di dalam pondok pesantren.
Guru Ponpes Gontor Ahmad Saifullah mengatakan
Saat ini Gontor sedang berbenah untuk lebih baik lagi.
Dengan perbaikan secara holistik di berbagai sisi.
Diketahui Pondok Pesantren Gontor memiliki 33.000 santri.
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
Pihak pondok juga berharap santri mereka bisa terus berkontribusi.
Dalam pengembangan generasi muda dan juga pembangunan bangsa.
Mengambil pelajaran yang sangat banyak dari peristiwa ini.
Maka saat ini proses perbaikan sedang kami lakukan dari berbagai sisi.
Sistem kepengasuhan, sistem pendidikan secara
Menyeluruh, secara holistik.
Saat ini kita sedang membentuk tim khusus untuk evaluasi internal.
Untuk memperbaiki kualitas sistem tersebut.